Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Kesan kotor, jorok, hingga bau akan terbayang saat mendengar sebuah rumah yang penuh dengan sampah.
Namun kondisi ini tidak terjadi di sebuah rumah di kawasan Kecamatan Jabon, Sidoarjo.
Di rumah ini sampah justru disulap menjadi hiasan yang unik dan lucu.
Bagaimana keunikannya? Berikut liputannya.
Sampah bagi Suryansah tak lagi menjadi sesuatu yang kotor dan menjijikan.
Oleh warga Semambu, Kecamatan Jabon, Sidoarjo ini, sampah justru menjadi sahabatnya selama 2 tahun terakhir.
Setiap pagi, guru bahasa Inggris ini mengorek tumpukan sampah berupa botol minuman dan kemasan plastik lainnya.
Sampah-sampah itu bukan untuk dijual, melainkan dijadikan hiasan di rumahnya.
Dengan jiwa seni yang dimilikinya, plastik-plastik bekas beraneka ragam dibentuk sedemikian rupa.
Hingga menjadi hiasan unik.
Mulai dari hiasan berbentuk bunga, orang-orangan, hingga lampion berbentuk kepala robot.
Bahkan saat ini, rumah Suryansyah menjadi tujuan warga sekitar sebagai taman bacaan bagi anak-anak.
Soalnya ini kan sudah diolah termasuk sudah dibersihkan.
Jadi nggak merasa risih aja.
Cuma apa ya, bagus, kreatif gitu.
Jarang-jarang sampah kan biasanya dibuang.
Kalau ini kan jadikan boneka.
Jadi anak-anak saya itu senang.

Ide membuat rumah sampah ini berawal dari keprihatinannya karena banyaknya sampah yang dibuang sembarangan.
Ide awalnya karena saya merasa prihatin, ya, karena di sini banyak orang membuang sampah sembarangan.
Padahal terutama sampah plastik itu bisa merusak lingkungan.
Justru kalau ditanam itu bisa tidak menjurkan tanam.
Kalau dibakar bisa merusak kesehatan.
Dia berharap dengan kreativitas yang dilakukan tersebut dapat menular ke warga setempat.
Hingga bisa mengurangi limbah plastik di wilayahnya.
Dibutuhkan kesadaran diri dan kreativitas seperti inilah agar dapat mengurangi sampah plastik khususnya.
Atau malah menjadi barang yang memiliki nilai jual tinggi.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.